Asian Television Awards menganugerahi penghargaan Award for Outstanding Contribution to Asian Television kepada Khairul Tanjung, pendiri dan pimpinan CT Corp.
Chairul Tanjung disebut memberikan kontribusi yang luar biasa pada dunia industri pertelevisian di Asia.
Penganugerahan dilakukan dalam acara Asian Television Awards ke-22 yang berlangsung di Suntec Singapore Convention and Exhibition Center.
Chairul Tanjung menerima penghargaan langsung dari Chairman ATA Raymond Wong.
Dalam acara penghargaan hadir pula Komisaris Transmedia Ishadi SK.
Dari lamandetik.com, Khairul Tanjung mendedikasikan penghargaan itu kepada tim Transmedia yang akan berulang tahun ke-16 pada 15 Desember mendatang.
Penghargaan untuk Hairul Tanjung merupakan penghargaan pamungkas dari seluruh rangkaian acara ATA.
Pada tahun ini total ada 47 kategori penghargaan yang dibagikan.
ATA sendiri merupakan acara industri pertelevisian yang ada di kawasan Asia paling signifikan.
yang telah diselenggarakan sejak seribu sembilan ratus sembilan puluh